Aku itu ngeliat kamu di TV.
Kamu sama pejabat, kamu tuh ngapain?
Itu kan itu apa namanya?
Apa sih Mbak Judit?
Selama ini dia tuh bukan tukang ojek.
Kamu ditipu sama dia.
Dan kalau dia sampai bunuh diri beneran gimana?
Bukannya aku gak niat.
Tetap aja kalau kamu mau.
Cari waktu yang gak ada mama kamu.
Emang makammu di situ terus?
Lo sebenarnya niat.
Kamu.
Aku jadi nggak yakin.
Kok kamu gak menghargai aku sama sekali sih?
Kalau kamu gitu, ya.
Udah deh gini deh.
Kalau kamu belum putusin,
Kamu gak usah nengokin aku lagi deh.
Ya udah kalau emang kamu mau kayak gitu.
Udahlah, Nek.
Kamu udah belum? Aku udah.
Kalau kamu udah.
Yaudah yuk pergi bareng yuk sekarang.
Nanti aja deh aku ceritain ke kamunya.
Aku tunggu di depan ya.
Pasti mereka berantem lagi deh.
Emangnya Nontalita nggak
sebelum nya ini
Baikan sama Raka, Non.
Udahlah, biarin aja kayak gini ya.
Mungkin emang ini yang terbaik kali.
Siapa tahu aja Raka emang lebih bahagia.
Karena keluarga yang nggak terancam.
Nggak tahu lah.
Tapi yang pasti Sakti emang benar.
Percuma aku capek-capek ngelakuin apa pun.
Karena aku juga gak bisa ke mana-mana kok.
Pasti ujung-ujungnya juga aku balik lagi ke dia.
Udahlah, pasrah aja deh aku.
Gak boleh patah semangat.
Nggak boleh berputus asa.
Harus dicoba ya, Non.
Ngapain lo kuliah lagi?
Tuh enakan gak ada lo, tau gak?
Lagian, bukannya lo udah jatuh miskin ya?
Bokap lo udah bangkrut kan?
Kasian banget sih.
Jangan ajar ya lo ya.
Lo tuh yang kurang ajar.
Jaga ya mulut lo.
Menteganya jangan kebanyakan, Pak, kolesterol.
Dalam beberapa hari ke depan ini.
Kamu harus siap-siap ya.
Siap-siap buat apa, Pak?
Itu, kamu ingat undangan waktu Pak Sugiharto mengundang kita semua itu?
Pak Sugiharto yang anaknya Yudit, katanya teman akrab kamu.
Kamu kelihatan akrab sekali sama dia, ya kan, Ma?
Nah, Papa sempat ngobrol-ngobrol sama dia, sama Pak Sugih itu.
Kemudian kita punya rencana mau menggarap proyek bersama, Sa.
Kelihatannya proyek ini.
Prospeknya bagus sekali ke depan.
Jadi kamu siap-siap ya.
Dan kalau proyek itu deal, berarti semua kamu yang jalanin.
Karena tugas Papa sekarang kan udah banyak banget.
Kamu tahu kan tugasnya Pak Pas abrek-abrek?
Yah, Judit lagi, Judit lagi.
Nggak bisa nih begini-begini nih.
Makin gua tunda, makin kacau nih semuanya.
Gue mesti buru-buru kasih tahu.
Sebentar ya, Pak. Ma, sebentar ya.

Halo?
Satria.
Nggak, Sat? Oh, enggak.
Enggak. Kamu.

nggak pake nih
Lagi sama Sakti.
Ya bagus lah. Kuliah lagi kan?
Iya, yang bikin aku makin bingung sekarang nih.
Nontalita itu kan lagi berantem sama Raka.
Sedangkan Sakti tuh ngejar-ngejar Nontalita terus.
Aku nggak tahu aku harus gimana, Sat.
Kenapa berantem mereka?
Ya biasalah salah paham.
Kamu itu kan biasa bantuin aku.
Kamu mau ya sekarang bantuin Nontalita?
Kamu satuin Nontalita sama Raka lagi, Sat.
Oh, jadi Talita lagi berantem sama Raka.
Aku mesti ngapain ya?
Ya justru itu aku nanya sama kamu.
Aku pikir kamu itu kan sahabat aku yang paling pinter.
Kamu tuh paling ngerti.
Kamu selalu bisa diandelin, nggak usah ngandelin uang.
Kamu tolonglah gimana pun caranya, aku udah bingung.
Aku udah nggak tahu ini harus gimana.
Wah, ini kesempatan gue buat balas dendam ke dia.
Ya udah gini gini gini ini.
Sekarang aku jemput kamu ke kampus.
Terus kita ngobrol, ya.
Ya udah, makasih ya, Sat. Aku tunggu kamu nanti ya.
Ya udah. Makasih, Sat. Dadah.
Berantem lagi ya kamu sama dia?
Dari dulu juga nenek udah nggak setuju sama si Talita itu.
Kamu gak mau denger.
Hei, kan mendingan sama si Cahaya.
Cahaya itu anaknya baik sekali, tahu.
Mungkin aku terlalu egois.
Mungkin sekarang belum saatnya untuk Talita putus sama Sakti.
Aku nggak kuat kalau Sakti terus-terusan ada di sisi Talita.

aku nggak bisa ngerti apa yang akan terjadi
Aku gak akan bisa pertahanin Talita.
Kecuali Talita sendiri yang ambil keputusan buat mutusin Sakti.
Satria, kok kamu cepet datangnya?
Ya, aku udah lama nggak ke sini, aneh juga rasanya.
Kamu sama pejabat, kamu tuh ngapain?
Itu kan itu apa namanya?
Majikan aku kan ya si.
Apa sih Mbak Judit?
Selama ini dia tuh bukan tukang ojek.
Kamu ditipu sama dia.
Ayah, ayah, tunggu, tunggu, tunggu dulu, ayah, tunggu dulu.
Kamu mau jelasin apa lagi, Sat?
Jangan percaya lagi sama dia.
Lu diam lo ya.
Nggak usah ikut campur, ini bukan urusan lo, ngerti nggak?
Hari ini aku sebenarnya mau ngomong sama kamu ya.
Aku mau jelasin semuanya sama kamu hari ini sebenarnya.
Tapi udah keburu dibilangin sama Judit.
Iya benar-benar aku.
Aku bukan tukang ojek, Ayah.
Aku juga anak pejabat.
Yang kamu lihat di TV itu juga bener papa aku.
Yang kamu lihat di tempat roti bakar juga.
Di toko bunga juga.
Aku nggak ada niat sama sekali buat bohong sama kamu.
Aku cuma nggak mau nyakitin kamu, Ayah.
Apa yang aku bilang sama kamu, aku sayang sama kamu, perhatian aku semuanya, hati aku itu benar, Ayah.
Cuma aku nyari waktu yang tepat aja buat ngomong sama kamu.
Aku sama sekali nggak ada niat, Ayah, bener.
Kenapa kamu tega bohongin aku, Sat?
Kenapa kamu bohongin aku,
Dia tuh sebenarnya cuma mau mainin lo aja lagi.
Lo ini kan orang susah.
Dan dia anak orang kaya banget.
Lo paling cuma jadi main-mainannya aja lah.
Lagi mana mungkin sih anak orang kaya pacaran sama pembantu kayak lo.
Mungkin kan?
Bisa dijaga nggak ya?
Ayah, tolong ayah, ini fitnah ayah.
Enggak, aku.
Aku nggak ada niat buat mainin kamu, nggak sama sekali nggak ada, Ayah.
Ayah, semua yang aku bilang selama ini.
Itu benar dari hati aku, Ayah.
Aku cuma mau nunggu waktu yang tepat buat cerita semuanya sama kamu.
Ayah, apa yang aku rasain, apa yang aku bilang sama kamu.
Itu nggak ada satupun yang bohong, Ayah.